Bulan Rajab, Sya'ban itu kita sudah melakukan persiapan.
Istiqlal sejak 2 bulan yang lalu dari bulan Rajab, Sya'ban.
Persiapan dimulai dengan pembentukan panitia.
Ada dua hal yang dikerjakan oleh panitia.
Yang pertama, mempersiapkan bangunan masjid tempat ibadah ini secara fisik.
Itu kita pastikan seluruh sarana pendukung itu tersedia.
Kesiapan air, kesiapan toilet, kesiapan tempat duduk.
Kemudian kesiapan-kesiapan lainnya yang terkait dengan itu.
Kebersihan itu harus kita dahulukan karena bagian dari ibadah.
Yang kedua, menyangkut masalah fisik juga kita pastikan keamanannya juga.
Di sini ada 72 tenaga security yang bekerja 1 kali 24 jam dibagi dalam dua shift.
Yang harus mengamankan ada 7 pintu gerbang masuk Istiqlal.
Dan 35 pintu masuk ke dalam masjid.
Lalu yang menyangkut non fisik yaitu peribadatan.
Kami terjemahkan dalam bentuk program kegiatan.
Ada 22 program kegiatan.
Dimulai dari program peribadatan.
Ya, itu misalnya nanti malam kita sudah pastikan, sudah direncanakan malam taraweh nanti malam.
Penceramah pertama Ketua Harian Imam Besar, Profesor Dr. Kiai Haji Nasaruddin Umar.
Mengambil tema puasa sebagai ibadah yang multidimensi.
Dengan imam-imamnya sudah kami persiapkan semua.
Terus berikutnya, mulai hari pertama kita siapkan buka bersama dengan seluruh jamaah yang datang ke sini.
Tahun lalu kita hanya menyiapkan 3.000 box dari hari Senin sampai Kamis.
Sekarang kita tingkatkan jadi 4.000 box.
Lalu weekend itu kan.
Jamaahnya membludak ya, dari jam hari Jumat, Sabtu, Minggu itu kita naikkan jadi 6.000 box setiap hari.
Program lainnya adalah program Itikaf Ramadan 10 hari terakhir nanti.
Kita juga siapkan sahur bersama 2.500 box.
Dan pelaksanaan iktikafnya sendiri ada dua.
Pelaksanaan iktikaf yang diatur oleh Masjid Istiqlal, kita membuka kurang lebih 400 orang.
Tapi harus mereka mendaftar dulu untuk memastikan mereka.
Sehat, 10 hari nggak pulang-pulang di sini.
Tapi banyak juga dari jamaah yang itikaf mandiri.
Karena itu kita fasilitasi semuanya.
Program lainnya adalah untuk program membantu anak yatim, 1.000 anak yatim.
Kemudian kalau ada jamaah yang memerlukan bantuan kesehatan selama Ramadan.
Kita siapkan 1 kali 24 jam untuk pelayanan pertama ya.
Lalu ada program-program yang terkait dengan tadarusan, tiap hari ada dilaksanakan di sini.
Kemudian program pemberdayaan ekonomi untuk UMKM.
Kami punya binaan di belakang masjid.
Yang tahun ini banyak juga yang bekerja sama untuk mempersiapkan kebutuhan jamaah.
Untuk peribadatan sendiri, Pak, menampung berapa jemaah untuk Istiqlal, Pak? Kalau.
Kalau secara total itu kalau terpenuhi lantai utama dan 5 lantai sayap kiri kanan dan belakang.
Tambah dengan di bagian.
Pelataran Istiqlal itu bisa sampai 200 sampai 250 ribu jamaah.
Tapi biasanya Ramadan tidak sampai sebanyak itulah.
Paling yang terpenuhi itu lantai utama, selasar, sama lantai 1, 2, 3.
Itu pun biasanya malam-malam pertama. Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran.